Mau ngapain kalian? Ha? Mau ngapain? Nih, mau ini? Hah? Mau ini? Mau ambil? Itu memang teko yang aku cari. Nih, ambil kalau bisa.
Jadi kamu nggak mau kasih teko itu? Mau kok ya.
My Jimmy, my sweetie, my honey, my Muna. Ayah, kok ayah tumben udah pulang siang-siang gini?
Ayahku yang super ganteng.
Raya mau minta uang dong ya.
Buat beli bola baru.
Mimpi apa aku semalam?
Ayo cepat kita kejar.
Hore, hore, hore. Kabum. Sama dia. Dapat, dapat tekonya. Balikin teko gua. Oh, mau teko ini. Balikin nggak? Nggak bisa lah ya. Ini.
Kok ayah sama ibu?
Ya emang di sini baru pulang. Loh.
Jadi tadi yang.
Kamu pikir ayah ada dua? Hmm?
Coba. Iping dapetin teko. Iya. Lumayan. Mumpung si Jeng Pangeran lagi di luar, mendingan.
Iping buka dulu ah, ini tekonya. Hei. Wow. Hehehe. Oh, oh, oh, oh. Di sini penuh dengan mainan. Hehe.
Diam situ ya. Hei, tetret. Apa ini? Dar. Apa ini? Mendingan Iping main beginian.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nek, apa kabar?
Baik. Saya mewakili orang tua dari anak-anak ini minta maaf sama nenek karena anak-anak sudah mengganggu nenek selama ini.
Tapi sebetulnya mereka baik kok semuanya. Ya, namanya juga anak-anak, Nek. Terkadang suka jahil, suka nakal.
Mereka hanya ingin bagaimana supaya bisa main sama nenek. Itu aja.
Lagian ya, Nek ya. Nenek itu kenapa tuh?
Pantesan aja ya, Nek, anak cucu nenek tuh gak pernah ada yang datang ke sini.
Lah kok malah masuk itu nenek piye tuh?
Aromanya Iping mencium aroma sesuatu nih.
Bawa cincin pangeran.
Eh, masa ngumpet di sini?
Ntar ketahuan gimana?
Kecil aja deh.
Jadi liliput.
Udah geser dulu ya.
Iping sekarang udah mengecil.
Aduh, Iping harus ngumpet ke mana nih?
Mendingan ke situ aja dah.
Aduh, kayaknya di sini.
Aman gak ya?
Aman enggak, aman enggak.
Aman aja dah.
Ah, dengan Iping istirahat.
Nenek kangen sama kamu, Nak. Nenek.
Sampai benci sama anak-anak.
Pasti ada tuyul.
Coba nenek gak marah sama ayah kamu ya.
Pasti ayah kamu akan sering-sering ke sini nemuin nenek.
Jin jahil sama satu tuyul butek lagi ini mau ke sini nih.
Manager.
Main dorong-dorong aja. Pakai.
Nih, ada mainan.
Bukan saatnya main-main.
Itu memang teko yang kucari.
Nih ambil kalau bisa.
Diliput.
Masa depan Ipin.
Mana kita tahu kalau ada Iping di dalam sini.
Kita di sini.

Aduh, ngeplay.
Lagi nih.
tapi tengok ini